Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil menyatakan.
pada tawaran ke nasional itu saya sudah istihorokan tentu akan berlabuh di salah satu partai yang tentunya masih saya pikirkan baik baik

2024. Ada tawaran ke nasional itu saya sudah istikhorohkan.

Salah satunya mungkin juga di Partai PAN yang mengundang saya di Bali ini, memberikan kehormatan di PAN. Tapi Tadi 2024 kayaknya gayung bersambut dari PAN. Ya, terlalu jauh ya untuk disimpulkan sekarang. Sementara itu,
Di Jakarta, pendukung Ganjar Pranowo menggelar rapat kerja nasional relawan Ganjaris pada Kamis siang.
Dalam acara yang tidak dihadiri oleh Ganjar dan satupun kader PDI Perjuangan ini,
Ketua Umum Koordinator Relawan Ganjar Pranowo, Matsdo Prai mengklaim anggotanya sudah tersebar di 121 kabupaten kota.
Meski belum ada pernyataan resmi baik dari Ganjar maupun petinggi Partai Banteng Moncong Putih ini.
Masdo mengaku optimis Megawati Soekarno Putri akan mencalonkan gubernur.
Jawa Tengah pada pemilihan Presiden 2024. Politik itu harus memperlihat realita. Kalau realitanya mungkin ada
Sesuai dengan moto bahwa Ganjaris itu optimis, maka kami juga optimis bahwa PDI Perjuangan akan senafas dengan Ganjaris. Sejumlah lembaga survei sejak pertengahan tahun lalu memang memunculkan sejumlah nama potensial untuk maju di pemilihan presiden 2024.
Survei Fixpol Indonesia pada Juli lalu menempatkan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto di urutan pertama.
Disusul Ganjar Pranowo di urutan kedua dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan di posisi ketiga.
Hasil tak jauh berbeda juga terlihat dari survei Saiful Mujani Research Center SMRC pada Mei 2020.
Yang melibatkan 1.220 responden.
Hanya saja, Ganjar berada di posisi teratas diikuti Prabowo Subianto, Anies Baswedan, dan Ridwan Kamil.
Mahardika Utama, Andriawan Saputra, Jakarta.